Dan Presiden Joko Widodo kembali meminta semua kementerian untuk segera menyederhanakan peraturan yang berbelit dan juga koordinasi yang panjang.
Hal ini disampaikan Jokowi saat membuka sidang Kabinet Paripurna dengan seluruh menteri Kabinet Kerja di Gedung Sekretariat Negara pada Kamis pagi.
Presiden Jokowi meminta hal yang berkaitan dengan regulasi peraturan daerah yang dinilai menghambat untuk segera dipangkas.
Presiden Joko Widodo juga menyindir kinerja menterinya.
Menurut Jokowi, jajaran Menteri Kabinet Kerja di bawah kepemimpinannya harus berfokus pada hasil kerja.
Pertama, masalah yang berkaitan dengan deregulasi, aturan regulasi kita yang terlalu banyak, yang harus kita sederhanakan, yang harus kita simpelkan, semua kementerian harus bergerak di sini. Aturan-aturan yang rumit, bertele-tele, segera hapuskan. Ini saya sudah perintah nggak sekali, dua kali, tiga kali, empat kali. Ini akan saya ulang lagi.
Yang terakhir ingin saya sampaikan bahwa politik kita adalah politik kerja.
Politik kerja, jangan bukan politik rencana, bukan politik wacana, tapi politik kerja.
Fokus pada apa yang sudah direncanakan agar terlaksana di lapangan, bisa terwujud, bisa bermanfaat bagi rakyat.
Nanti rakyat yang akan menilai kita ini sudah bekerja atau belum, kita ini mampu bekerja atau tidak.